Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kepolisian menyebut berdasarkan penyelidikan independen Komnas HAM,
Terdapat 3 poin kesimpulan rekomendasi.
Dengan diserahkannya rekomendasi tersebut kepada Polri,
Ketua Komnas HAM menyatakan bahwa proses investigasi independen Komnas HAM telah selesai.
Hal ini disampaikan Inspektur Pengawasan Umum atau Irwasum Polri Komjen Agung Budi Marioto.
Usai serah terima hasil investigasi laporan rekomendasi di gedung Komnas HAM Kamis siang tadi.
Ada pun tiga poin kesimpulan rekomendasi dari Komnas HAM, yakni pertama,
Aksi penembakan yang menewaskan Brigadir Yosua masuk dalam kategori extrajudicial killing.
Atau pembunuhan di luar hukum sesuai dengan pasal 340 tentang pembunuhan berencana.
Poin yang kedua, Komnas HAM memutuskan tidak ada unsur penganiayaan sebelum Brigadir Yosua meninggal dunia.
Dan poin ketiga adalah adanya upaya menghalangi proses hukum pengungkapan kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Rekan-rekan sekalian, ada tiga substansi yang rekomendasi dari Komnas HAM.
Yang pertama terhadap kasus itu sendiri, kasus pembunuhan.
Kalau di kepolisian dikenal dengan pasal.
Kalau di Komnas HAM extra judicial killing.
Sebenarnya sama, tapi kalau di kepolisian sudah dengan pasal 345.
Yang kedua, rekomendasi dari Komnas HAM menyimpulkan tidak ada tindak pidana kekerasan ataupun penganiayaan.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, dari rangkaian pembunuhan tersebut adanya kejahatan atau tindak pidana obstruction of justice.
Yang kebetulan oleh penyidik tim sus juga sedang dilakukan langkah-langkah penanganan terhadap.
Dalam kesempatan ini, saya sebagai Ketua Komnas HAM dengan Pak Irwasum sebagai Ketua Tim Sus.
Ingin menyampaikan kepada publik semua bahwa tugas Komnas HAM dalam pemantauan dan penyelidikan kami akhiri.
Tetapi tentu saja masih ada tugas lain dari Komnas HAM.
Yaitu melakukan pengawasan di dalam proses selanjutnya sampai nanti di persidangan.